Dua hakim yang mengadili perkara perdata di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat diserang seorang penasihat hukum yang tidak puas dengan putusan majelis.
Kedua hakim mengalami luka memar akibat sabetan ikat pinggang.
Ya, korban pun langsung melaporkan insiden dengan tuduhan penganiayaan dan tindakan melawan petugas. Penganiayaan yang dialami dua hakim di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Kamis siang bermula saat majelis hakim membacakan isi putusan.
kedua hakim yang mengalami luka memar akibat sabetan ikat pinggang
Penggugat yang emosi bahkan menggunakan ikat pinggangnya berusaha menyerang kedua hakim.
Akibat insiden tersebut, Ketua Majelis Hakim Sunarso terluka di dahi dan seorang hakim anggota lainnya terkena pukulan ikat pinggang di wajah.
Petugas keamanan PN Jakarta Pusat pun langsung mengamankan pelaku.
Kedua hakim yang menjadi korban kemudian melaporkan kasus ini ke Polres Jakarta Pusat.
Kami laporkan sesuai dengan prosedur hukum. Ya kan.
Karena kalau ini kan bukan masalah pribadi.
Kalau pribadi sih saya.
Mungkin bisa memaafkan.
Tapi kalau lembaga ini kan sudah bicara masalah kelembagaan.
Apa ini penghinaan terhadap pengadilan juga, Pak?
Ya, itu tentunya seperti itu ya.
Contempt of court itu apa namanya, membuat keonaran, ya, membuat keonaran atau ketidaktertiban dari persidangan pengadilan.
Pengacara pelaku penyerangan dilaporkan dengan tuduhan.
Penganiayaan dan tindakan melawan petugas.
Polisi kini telah menahan pelaku usai aksi penyerangan.
Tim Liputan, CNN.